Hari pertama konferensi perkotaan PBB berlangsung, sejumlah delegasi langsung menyoroti dari efektivitas UN Habitat dalam mendorong pembangunan kota.
Pasalnya masih banyak terjadi pelanggaran hak asasi manusia dalam menggusur pemukiman warga.
Prepkom membahas poin-poin yang akan dibicarakan dalam konferensi Habitat ketiga di Quito, Ecuador pada Oktober nanti.
Sejumlah pihak melayangkan berbagai kritik terhadap poin-poin yang dibahas para delegasi dari 193 negara.
Salah satu kritikan itu adalah posisi UN Habitat dalam praktik pembangunan yang tidak mengedepankan hak asasi manusia.
Di negara dunia ketiga seperti Indonesia, pembangunan sering kali dilakukan dengan cara menggusur dan mengusir warganya.
Opportunity for you to raise your voice here and make sure that this point is highlighted to the delegates of the Indonesia, but also to delegates of other countries who are here and they can witness the problem. And I think documents of the United Nations like this one can actually protect people in rural areas in ensuring they have their rights to live in the rural areas. Penggusuran sangat jamak di kota seperti Jakarta dan Surabaya.
Pemerintah lokal beranggapan penggusuran ini atas nama kepentingan umum.
Boseli menilai perlu pemimpin yang bisa mengarahkan pembangunan tanpa harus melanggar HAM.
Ia menegaskan para delegasi harus mengangkat isu perlindungan.
pembangunan perlindungan hak asasi manusia dalam pembangunan
Sebenarnya, kata Boselli, isu penggusuran ini bukan hanya terjadi di Indonesia.
Melainkan sudah menjadi isu global.
Pihak UN Habitat buka suara soal kritikan ini.
The UN position in general is that urbanization should be always in a way of respecting human rights.
Should be always based in ensuring that local communities are having a space and can benefit from all the great things that urbanization brings. Prosperity should be for all, and sustainability means that rural communities that are adjacent to urban areas should be respected and integrated into this development.
UN Habitat adalah organisasi sayap Persatuan Bangsa-Bangsa atau PBB.
Organisasi ini menggelar konferensi pemukiman dan perkotaan tiap 20 tahun sekali yang dikenal dengan nama Habitat.
Beberapa poin yang dijadikan bahan antara lain ekonomi kota, perumahan dan kawasan kumuh.
Surabaya menjadi tuan rumah Preparatory Committee atau Prepkom ketiga.
Setelah sebelumnya diadakan di New York, Amerika Serikat pada September 2014.
Dan yang kedua diadakan di Nairobi, Kenya pada April 2000.